Aku bisa menyembuhkannya.
Aku mohon kepadamu.
Sembuhkanlah Purbaya.
Tapi dengan satu syarat.
Aku juga ingin menjadi manusia.
Agar aku bisa hidup bebas.
Kau tidak tahu.
Betapa tersiksanya diriku dalam keabadian.
Aku juga ingin menikah dan mempunyai keturunan.
Ternyata selama ini aku salah perkiraan.
Kau telah mengkhianatiku.
Aku menyesal telah memujamu.
Kita berdua tahu.
Masih jauh di bawahku.
Kau bisa mengalahkanku.
Hei.
Cek aing ge naon, cek aing.
Naon. Anak muda.
Jurusnya sama denganku.
Tapi tenaga dan kecepatannya melebihiku.
Terimalah hormat dariku, Raden Kian.
Jangan pernah menyembah manusia.
Yang patut disembah hanyalah Allah SWT.
Jikalau aku boleh tahu, siapa nama Kisanak?
Dan berasal dari daerah mana?
Nama aku Permana.
Aku murid Resi Damadaksa.
Dari Padepokan Gunung Numbang.
Aku mengenalnya cukup baik.
Dengan Resi Damadaksa.
Kebetulan beliau juga salah satu sahabat ayahandaku Prabu Siliwangi.
Mohon sekiranya Raden berkenan mampir.
Pasti guruku senang sekali.
Jika Raden ingin berkunjung.
Aku juga sudah lama tidak bertemu dengan Resi Damadaksa.
Ayo Raden, kita berangkat sekarang.
Apa yang terjadi dengan diriku?
Berarti kamu telah mampu mendapatkan ajian kapilisan.
Sudah mempunyai karisma.
Budi Pekerti.
Telah kau taklukkan.
Aku akan menurunkan ilmu ajian.
Aku sudah menurunkan ilmu itu padamu.
Jangan sampai menebar angkara dan murka.
Guru, aku datang.
Ayah, aku berhasil menguasai jurus Patra Hikmah tingkat ke-10.
Tanpa aku harus mempelajari jurus Patra Hikmah tingkat ketujuh.
Sekarang, dengan kita berdua bisa menguasai jurus Patraikma tingkat ke-10.
Kita pasti akan berhasil mengalahkan Layung Kandaga.
Kau benar, Ayah.
Sekarang saatnya kita menyerbu.
Dan sekarang aku akan memanggil Pak Keling.
Dan memanggil semua murid terbaik ayah.
Aku mohon kepadamu.
Aku harus ke Gunung Cangkup.
Untuk menyelamatkan nyawa Purbaya.
Maksudmu, kau akan membawa dia kepada Sang Hyang Nago?
Tidak akan mampu menyembuhkannya.
Tidak mungkin.
Hanya menguasai jurus kegelapan.
Yang mampu menyembuhkan bocah itu.
Aku bisa menyembuhkannya.
Aku mohon kepadamu.
Tapi dengan satu syarat.
Kau menjadi istriku.
Aku tidak mau.
Aku akan biarkan dia mati.
Jika kau berhasil menyembuhkan Purbaya.
aku akan menangkapmu